Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business, ada dua sektor yang akan menjadi wadah investasi terbesar di Indonesia.
Yakni pembangunan smelter dan e-commerce.
BKPN meyakini arus investasi modal asing di dua sektor ini akan menjadi pendorong ekonomi dalam 5 tahun mendatang.
Di era ekonomi digital saat ini, tak ada yang tak mengenal perdagangan online atau e-commerce.
Tak heran jika e-commerce disebut akan menjadi penggerak investasi terbesar di 2022.
Menurut Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal Thomas Lembong, ekonomi digital melonjak tajam dibanding 4 tahun lalu.
Thomas memprediksi arus masuk modal ke sektor ekonomi digital di Indonesia mencapai 2 miliar hingga 3 miliar dolar Amerika Serikat per tahun.
Nilai ini cukup besar untuk menyumbang total modal asing ke Indonesia.
Selain e-commerce, pembangunan pabrik pemurnian biji mineral atau smelter juga menjadi penggerak investasi terbesar di 2020.
Investasi pembangunan smelter diprediksi meraup hingga puluhan miliaran dolar Amerika.
BKPM meyakini arus investasi modal asing di dua sektor ini akan menjadi pendorong ekonomi dalam 5 tahun mendatang.
Berbicara tentang e-commerce tentunya tidak terlepas dari marketplace.
Kementerian Perencanaan Pembangunan Nasional melansir sebagian besar barang konsumsi yang diimpor dijual di e-commerce atau marketplace.
Bahkan jumlah barang konsumsi impor lebih banyak dijual dibandingkan dengan barang konsumsi lokal.
Kita bahas lebih dalam barang impor menjamur di pasar e-commerce.
Inilah yang menjadi concern ataupun juga perhatian dari Bappenas karena kalau kita lihat dari neraca dagang kita pun juga trennya saat ini sedang surplus.
Apalagi dibandingkan dengan tahun sebelumnya terlihat dari non migas.
Karena barang-barang konsumsi juga akan masuknya ke dalam non migas.
Terlihat ada peningkatan yang cukup signifikan dari sisi impor saja.
Karena ini yang digarisbawahi ataupun juga yang ditekankan oleh Bappenas.
Impor dari barang konsumsi yang meningkat tajam dan tidak sesuai ataupun tidak seiring dengan peningkatan konsumsi masyarakat.
Terlihat dari non migas untuk Mei 2020.
Dari Mei 2017 ada peningkatan yang cukup signifikan, sangat tinggi.
Sekitar lebih dari ataupun hampir 3 miliar dolar Amerika dibandingkan dengan ekspornya yang peningkatannya hanya sekitar 1,5 miliar dolar Amerika.
Sehingga tidak heran jika terjadi surplus neraca dagang di bulan Mei 2018 terlihat ekspornya lebih rendah dibandingkan dengan impor.
Sementara untuk Mei 2017 ini masih ada surplus.
Karena ekspor masih lebih tinggi dibandingkan dengan impor pada periode Mei dua ribu.
Inilah juga yang akhirnya menjadi kembali concern dari Bappenas terkait dengan banyaknya serbuan barang-barang konsumsi tentunya.
Untuk masuk ke dalam pasar di Indonesia, tentunya masuk ke dalam e-commerce ataupun juga marketplace.
Kita lihat kembali untuk data dari neraca dagang kita.
Trennya tadi secara migas dan non migas, ini dia secara trennya terlihat banyak sekali defisit neraca dagang.
Khususnya untuk tahun 2018 saja kita potong di tahun 2018.
Di sini mulai Januari hingga ke Juni 2018, walaupun ada tren positif di terakhir neraca dagang 1,74 miliar dolar Amerika.
Namun baru 6 bulan berjalan sepanjang tahun 2018 ini tren.
Dari surplus hanya dua kali, sementara untuk defisit neraca dagang empat kali.
Sehingga sepanjang tahun 2018 neraca perdagangan Indonesia ini kebanyakan defisitnya ketimbang surplusnya.
Berarti impor kita lebih banyak dibandingkan dengan ekspor kita.
Terlihat di Januari 0,75 miliar dolar Amerika.
Ada penurunan di bulan Februari walaupun masih surplus.
Di bulan April ini paling dalam, paling tidak hingga semester pertama 1,63 miliar dolar Amerika.
Sementara untuk bulan Mei 1,52.
Ini tidak terlepas juga tentunya dari pertumbuhan barang konsumsi impor.
Apa sih barang konsumsi itu? Mungkin Anda perlu definisi terkait dengan barang-barang konsumsi.
Tentunya barang-barang yang kita konsumsi sehari-hari mulai dari makanan, kemudian juga kebutuhan rumah tangga dan juga fashion tentunya.
Itu juga akan masuk ke dalam barang-barang konsumsi.
Kita lihat untuk datanya sekarang untuk barang konsumsi yang dilansir oleh Bappenas.
Bappenas tidak melansir ini di marketplace mana saja untuk barang-barang yang masuk dari luar negeri ke dalam negeri.
Namun Bappenas hanya memperlihatkan data dari berapa banyak di satu marketplace produk impor dan juga produk lokal khususnya untuk barang-barang konsumsi saja.
Dan kita lihat dari tren untuk peningkatan impor produk barang konsumsi dari tahun-tahun sebelumnya ini meningkat sangat tinggi.
Karena di awal tahun 2008 saja, 18 saja pertumbuhan mencapai hampir 30%.
Tepatnya 26% untuk barang barang konsumsi khususnya barang impor.
Kemudian di tahun 2017 ini baru 14,7%.
Sementara di tahun 2016 ini masih ada defisit justru.
Ada negatif pertumbuhan barang konsumsi impor ke dalam negeri 15 persenan.
Sehingga terlihat ada peningkatan yang sangat signifikan.
Dari persenan saja untuk barang-barang konsumsi ataupun produk produk impor konsumsi yang menyerang masuk ke Indonesia.
Dan pertumbuhan ini tidak seiring dengan pertumbuhan konsumsi masyarakat yang masih 5 hingga 6 persenan saja per tahunnya.
Sehingga terlihat sekali pertumbuhan yang tidak diiringi dengan konsumsi masyarakat 26%.
Bayangkan di awal tahun 2018 saja dengan pertumbuhan konsumsi 5,6%.
Ini di satu marketplace.
Kembali Bappenas tidak memberikan keterangan.
Lebih lanjut marketplace apa?
Karena banyak sekali tentunya marketplace di Indonesia.
Dan Anda juga tentunya memiliki salah satu akun bahkan dua atau bahkan tiga di sejumlah marketplace.
Dan Bambang Brojonegoro sendiri selaku dari Kepala Bappenas juga mengatakan bahwa tidak terlepas masuknya barang-barang impor ini.
Karena adanya kepemilikan saham asing di e-commerce tanah air.
Seperti misalnya Tokopedia pada tahun lalu mendapat kucuran modal 1,1 miliar dolar dari Alibaba.
Perusahaan asal Tiongkok.
Kemudian 83% saham Lazada ini dimiliki Alibaba.
Sehingga mau tidak mau produk-produk yang sebagian besar tentunya dari Tiongkok.
Karena Alibaba dari Tiongkok masuk ke pasar domestik.
Kita lihat di satu marketplace saja.
Kembali tidak disebutkan marketplace mana yang disampaikan dari data Bappenas.
Ini terlihat dari jumlahnya untuk produk lokal hanya 10.000 saja.
186 barang yang dijual di satu marketplace.
Sementara produk impornya ini mencapai 36 ribu.
Ada lebih dari 3 kali lipat.
Total dari jumlah barang-barang konsumsi impor yang ada di satu marketplace.
Kita lihat ke marketplace selanjutnya.
Marketplace selanjutnya juga menjual barang-barang impor yang lebih tinggi.
Kembali selain tentang neraca dagang yang trennya masih lebih banyak defisit untuk tahun 2018.
Bapenas juga concern tentunya terkait dengan daya saing barang barang produk lokal.
Tentunya dari UKM yang dijual di.
Ini juga akan semakin tersisih.
Karena mau tidak mau lagi-lagi barang yang didatangkan oleh sejumlah e-commerce dan masuk ke dalam marketplace.
Ini tentunya bisa lebih murah karena mungkin belinya sekali banyak.
Sehingga begitu masuk Indonesia juga harganya jauh lebih murah dengan kualitas.
Apalagi orang Indonesia yang senang dengan brand-brand impor berbau dengan luar negeri.
Sehingga mau tidak mau persaingan dari produk produk lokal dan juga produk impor ini semakin tidak sehat.
Karena dari jumlahnya sendiri saja terlihat.
Apalagi di marketplace kedua ini bedanya jauh sekali.
Bahkan produk barang-barang konsumsi impor di marketplace kedua disampaikan oleh Bappenas ini mencapai lebih dari 1,3 juta barang.
Bayangkan, untuk produk lokal ini hanya 60.
Hanya berapa persennya saja dari total barang-barang konsumsi yang dijual di marketplace nomor dua.
Scrolling down dan mencari-cari barang tertentu sangat sulit sekali.
Untuk melihat produk lokal terpampang di marketplace ataupun juga di layar handphone ataupun juga di layar komputer.
Karena persaingannya sangat jauh sekali perbedaannya.
Juta barang dengan hanya 60 ribu barang saja.
Kita lihat lagi data Bappenas di marketplace ketiga.
Ini lebih merinci lagi dari jenis-jenis produknya yang dijual.
Ini juga tentu produk-produk yang.
Sangat populer di masyarakat Indonesia.
Anda juga pasti pernah membeli salah satu item di marketplace ini.
Kita lihat ini adalah untuk barang-barang tas wanita.
Kita lihat mencapai hampir 200 ribu produk impor tas wanita yang dijual di marketplace nomor 3.
Sementara untuk produk lokal hanya 33 ribu saja.
Kembali perbedaan yang sangat besar untuk perlengkapan rumah tangga.
Ternyata untuk yang jumlahnya hampir 200 ribu ini.
Kemudian untuk sofa ini peralatan rumah tangga 8.000.
Hampir 8.000.
Sementara produk lokal ini lebih banyak.
Ada kabar baik untuk peralatan rumah tangga, ternyata lebih banyak dicari.
Karena mungkin lebih sesuai dengan kebutuhan juga dengan bentuk rumah dari masyarakat Indonesia.
Sehingga masih ada ternyata produk-produk yang jumlahnya lebih banyak dibandingkan dengan produk impor.
Ini khusus sepatu wanita.
Perbedaannya sangat jauh sekali.
Empat kali lipat kita lihat produk lokal sepatu wanita hanya tiga.
Sementara untuk produk impor ini mencapai lebih dari 12.000 produk.
Sementara untuk pakaian pria ini juga perbedaannya tidak terlalu banyak.
Sementara untuk lokalnya enam.
Tampaknya barang-barangnya lebih banyak.
Sekali gitu karena memang biasanya pilihannya akan lebih banyak dibandingkan dengan pria.
Unit produk impor yang masuk ke marketplace nomor 3.
Sementara produk lokal hanya tiga.
Untuk konsumen tentunya menganggap hal ini sebagai sesuatu yang biasa saja.
Karena mau tidak mau dengan banyaknya persaingan tentunya akan menekan harga juga.
Dan juga semakin banyak pilihan yang bisa dipilih oleh konsumen.
Sesuai dengan mungkin budgetnya.
Kemudian juga sesuai dengan.
Sehingga semakin banyak pilihan juga tentunya akan semakin baik di mata konsumen.
Namun untuk di mata pemerintahan ini juga akhirnya Kementerian Perdagangan.
Berencana untuk membuat rencana peraturan pemerintah RPP.
Terkait dengan produk-produk UKM dalam negeri yang diwajibkan oleh para e-commerce 80%.
Kita lihat bagaimana.
Peraturan ini nanti akan membuat produk-produk impor apakah akan semakin tersisih?
Kemudian juga masyarakat justru akan memilih produk produk lokal.
Namun kembali, biasanya konsumen yang menjadi rajanya adalah konsumen.
Dan konsumen biasanya pertama melihat harganya dulu.
kalau harganya lebih murah untuk produk impor pasti akan masih dicari produk produk impor

kalau tidak maksud saya maksud saya harganya akan menjadi produk produk impor
kalau tidak maksud saya maksud saya harganya akan menjadi produk produk impor
kalau tidak maksud saya maksud saya harganya akan menjadi produk produk impor
kalau tidak maksud saya maksud saya harganya akan menjadi produk produk impor
kalau tidak maksud saya maksud saya harganya akan menjadi produk produk impor